Pengusaha sekaligus mantan calon wakil presiden Sandiaga Uno mengapresiasi kebijakan pemerintah.
Memberikan bantuan sosial Rp600.000 kepada karyawan swasta bergaji di bawah 5 juta rupiah.
Selain itu, Sandi berpendapat pemerintah harus fokus mengembangkan UMKM.
Untuk menciptakan lapangan kerja, menggerakkan ekonomi nasional.
Dan memastikan harga barang tetap stabil di tengah pandemi COVID-19.
Jadi saya mendukung sekali, malah itu mestinya harus diprioritaskan ya.
Karena begitu masyarakat punya uang di kantong nih Pak Menteri.
Mereka sebagian bisa gunakan untuk konsumsi kebutuhan pokoknya mereka.
Dan juga membantu menggerakkan sektor ekonomi keluarga dan ekonomi UMKM.
Saya optimis, jadi data-data Agustus ini kita pantau terus.
Tapi memang omsetnya turun ya.
Tapi saya kok kayaknya optimis ya, bahwa kita sudah ada di titik terendah dan kita akan bangkit.
Bisa lihat antara -2 sampai +1 lah mungkin.